Walang.
Mohon izin Ayahanda.
Aku mohon izin untuk mencari keberadaan Ibunda Ratu Subang Larang.
Aku keluar sebentar ya.
Kau pasti takut ya?
Aku keluar ingin mencari makan.
Kau tentunya lapar kan?
Aku juga lapar.
Kau dengarkan?
Perutku sudah berbunyi.
Kenapa kau diam?
Kau istirahat saja di sini dulu ya.
Aku tidak lama.
Apa yang harus aku lakukan?
Batalkanlah hukuman ini.
Aku, Kanda. Jangan lakukan ini padaku.
Cambuk dia!
Batalkan hukuman ini, Kanda.
Tidak, Nimas, jangan lakukan itu, Nimas.
Tidak, Ayahanda.
Aku tidak bisa.
Aku mau hentikan semua ini.
Hentikan hukuman ibunda, Ayahanda.
Aku tidak tega, Ayahanda.
Aku mohon jangan, Kanda.
Kau harus pergi dari sini.
Aku tidak mau, Kanda.
Kalau tidak mau.
Kau akan aku cambuk lagi.
Aku sudah tidak kuat lagi, Kanda.
Sandika Gusti Prabu.
Kanda, jangan usir aku, Kanda.

kenapa sikap ayah anda prabu menjadi seperti ini ya allah
Prajurit, urus Walang Sungsang. Mohon izin Ayahanda.
Aku mohon izin untuk mencari keberadaan ibu.
Kenapa tuh Gusti Prabu teh bersikap seperti itu?
Rahman jadi bingung nih, Mas.
Aku pun tidak mengerti, Nyi Iroh.
Kenapa Ayahanda bersikap seperti itu?
Mungkin Ayahanda sedang memikirkan.
Hal yang tidak kita ketahui, Nyi.
Lebih baik sekarang kita mencari.
Ibunda saja.
Kenapa dia belum kembali juga?
Apa aku lebih baik pergi dari sini?
Tapi aku tidak tahu.
Apakah dia bisa dipercaya atau tidak?
Dia sempat berkata.
Kalau dia menolongku karena ingin membantuku.
Tapi dia juga pernah berkata.
Kalau dia memiliki dendam kepada Kakanda Prabu.
Suamimu itu memang sangat kejam.
Dia memang mempunyai sikap yang sangat kejam.
Kenapa kau bicara seperti itu?
Apa maksudmu?
tidak ada kenalan
Gara
writin pada dia
Iya, ibuku terbunuh. Orang-orang itu, orang-orang utusan Siliwangi yang telah membunuh ibuku.
Walaupun dia mengatakan alasannya, tapi apakah alasan itu bisa dipercaya?
Sikapnya itu, sikapnya sangat aneh dan tidak biasa.
Aku tidak tahu apakah dia berkata jujur atau tidak.
Ya Allah, tapi biar bagaimanapun dia punya niat ingin mencelakai Kakanda Prabu.
Walaupun dia sudah menolongku, tapi aku tidak bisa diam saja.
Aku tidak bisa membiarkan Kakanda Prabu dilukai olehnya.
Aku tidak mau Kakanda Prabu celaka.
Ya Allah, itu artinya aku harus pergi dari sini.
Kanda, Kanda, apa kau tega melakukan ini padaku?
Kanda, bukankah kau mencintaiku?
Kanda, ampuni aku, Kanda, tolong aku.
Enyah kau dari sini.
Aku sudah muak melihat wajahmu.
Jangan kembali.
Lagi selamanya ke sini.
Kanda, apakah Anda tidak menyayangiku?